KPK mengamankan 5 orang dalam operasi tangkap tangan yang dilakukan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Senin kemarin.
Selain ditahan KPK, para tersangka juga diberhentikan sementara oleh Mahkamah Agung.
Ketua KPK Agus Rahardjo beserta perwakilan dari Mahkamah Agung menggelar konferensi pers terkait operasi tangkap tangan yang menjerat pegawai di lingkungan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa siang.
Agus mengatakan dari hasil operasi tangkap tangan, KPK mengamankan 5 orang, termasuk panitera pengganti Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Mereka dianggap terkait kasus pemberian uang yang dilakukan oleh AKZ selaku kuasa hukum PT ADI kepada TMZ agar gugatan perusahaan lain ditolak dan PT ADI dimenangkan.
Total hadiah atau janji yang diterima panitera pengganti PN Jaksel sebesar 420 juta rupiah.
Selain ditahan oleh KPK, panitera pengganti yang tertangkap KPK juga diberhentikan sementara oleh Mahkamah.
Agung. Menurut Ketua Muda Pengawas MA Sunarto, surat keputusan pemberhentian sementara sudah ditandatangani. Sunarto.
Juga mengatakan bahwa tidak ada toleransi bagi pegawai pengadilan yang terlibat kasus pidana dan gratifikasi.
Diduga pemberian AKZ selaku kuasa hukum PT ADI kepada TMZ agar gugatan EJFS PTE Limited terhadap PT ADI ditolak dan menerima gugatan rekonvensi PT ADI. Dalam komunikasi antara AKZ dan TMZ digunakan sandi sapi untuk merujuk kepada nilai ratusan juta dan sandi kambing yang merujuk pada puluhan juta. Mungkin ini karena situasi mendekati hari kurban ya. Kemudian TMZ sempat meminta 7 sapi dan 5 kambing atau senilai 750 juta kepada AKZ. Akhirnya disepakati 4 sapi.
agus mengatakan bahwa tidak ada toleransi bagi pegawai pengadilan yang terlibat kasus pidana dan gratifikasi
Segala bentuk pelanggaran apalagi menyangkut gratifikasi. Setelah ditangkap oleh Komisi Pemberantasan Korupsi Senin kemarin,
Panitera pengganti dan pegawai honorer.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terancam dipecat. Jika terbukti bersalah, mereka juga tidak akan mendapat bantuan atau pendampingan hukum dari Mahkamah Agung. Selasa pagi, Kepala Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Made Sutrisna, memberikan keterangan.
panitera pengganti dan pegawai honorer
Dapat membantu untuk membersihkan oknum-oknum buruk di pengadilan. Dua oknum PN Jaksel itu terancam dipecat jika terbukti bersalah.
Saat ini PN Jaksel masih menunggu status hukum dari KPK.